Akibat bangunan ruang kelas ambruk.
Sebanyak 28 siswa SDN Leuwi Peundeuy, Kabupaten Sukabumi.
Jawa Barat terpaksa belajar di tenda yang beralaskan tanah.
Para siswa pun sering mengeluh kepanasan.
Dehidrasi, serta sakit batuk dan flu.
Beginilah kondisi sekolah dasar negeri.
Atau SDN Leuwi Peundeuy.
Kampung Leuwi Peundeuy.
Desa Padabeungheur.
Kecamatan Jampang Tengah, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Sejak setahun lalu,
Siswa-siswi kelas 3 harus belajar di bawah pohon beratapkan tenda.
Dan beralaskan tanah.
Pihak sekolah terpaksa mengalihkan kegiatan belajar di tenda ini.
Akibat ruang kelas ambruk karena lapuk dimakan usia.
Cuaca ekstrem musim kemarau pun.
Memperburuk kesehatan siswa selama proses belajar.
Siswa sering mengeluh kepanasan.
Serta banyak yang terserang penyakit batuk dan flu.
Kalau udah jam 10 itu rasanya panas.
Anak-anak itu pinginnya.
Kalau udah siang sedikit aja.
Saya nyarankan gitu.
Anak-anak bekal air yang banyak.
Jadi kalau udah mulai jam 9 itu udah panas.
Apalagi kalau gede angin begini.
Ingin mempunyai sekolah baru.
Takut nggak kondisi seperti ini?
Takut roboh tendanya. Roboh tendanya.
Takut robot tendanya.
Pihak sekolah dan siswa mengharapkan.
Kelas mereka bisa segera diperbaiki.
Namun sejauh ini.
Belum ada perhatian dari pihak Dinas Pendidikan.
Atau pemerintah Kabupaten Sukabumi.